Pencarian terhadap 4 ABK KRI Layang 635 yang hilang saat mengawal kapal ikan berbendera Filipina masih terus dilakukan.
Setelah 10 hari belum ada titik terang keberadaan para ABK tersebut.
Sabtu malam, Panglima Armada Timur Pangarmatim Laksda Darwanto memimpin pembahasan pencarian 4 anak buah kapal atau ABK KRI Layang 635 yang hilang.
Keempatnya dilaporkan hilang sejak tanggal 14 Desember 2016.
Saat itu, KRI Layang sedang mencegat kapal FB Nurhana di perairan Zona Ekonomi Eksklusif atau ZEE Indonesia.
Kapal ikan berbendera Filipina tersebut kemudian digiring menuju pangkalan Angkatan Laut Melonguane di Talaud.
Empat ABK KRI Layang ditugaskan mengawal di atas kapal FV Nurhana dengan persenjataan lengkap.
Namun, diduga karena cuaca buruk, kapal Filipina tersebut hilang kontak.
Hingga saat ini, dua kapal perang dan dua pesawat.
Pesawat dilibatkan dalam pencarian, namun belum ada titik terang.
Setelah diadakan pemeriksaan, kemudian kapal itu dikawal.
Jadi krunya mereka itu dipindahkan ke kapal kita sebanyak 21 orang.
Kemudian yang tinggal di kapalnya itu sendiri 3 orang.
Kemudian kita menempatkan tim kawal kita.
4 orang.
Tadinya di dalam perjalanan aman-aman lancar.
Kemudian pada saat cuaca buruk terjadilah hilang kontak.
Rapat pembahasan pencarian ini turut dihadiri oleh Laksda Supartono
Yang juga Kepala Lembaga Pengembangan Pendidikan dan Penjaminan Mutu Universitas Pertahanan atau Unhan.
Laksda Supartono adalah orang tua dari salah satu ABK KRI Layang yang hilang.
Yakni Letda Laut Faisal Dwi Andarta.
Sebagai orang tua, saya ikut prihatin dan selalu berdoa.
Berharap mudah-mudahan anak saya ini bisa ditemukan dalam kondisi selamat dan masih hidup.
Dan saya juga sebagai seorang Angkatan Laut TNI, tugas itu adalah tugas yang mulia.
Menurut Laksda Supartono, putranya selalu memberi kabar via SMS atau telepon setiap kali akan bertugas.
Kabar terakhir sebelum berangkat ke daerah operasi pada tanggal 11 Desember.
Faisal sempat mengirim pesan kepada ibu dan istrinya yang berada di Jakarta.
Royke Rarumangkai, Manado.
TNI Angkatan Laut terus melakukan pencarian terhadap anggotanya yang hilang sejak 14 Desember lalu.
Pemerintah telah meminta.
Bantuan Filipina untuk melakukan pencarian di wilayah perairannya.
Selain menyisir di arah tenggara perairan Talaud, pihak TNI Angkatan Laut juga melakukan pencarian di sekitar perbatasan Republik Indonesia dengan Filipina.
Untuk mengantisipasi kemungkinan kapal sudah berada di wilayah perairan Filipina.
TNI telah menyurati Angkatan Laut Filipina untuk membantu pencarian di wilayah perairan mereka.
Yang ditangkap di perairan Indonesia.
Mereka terdiri dari satu perwira, satu bintara, dan dua tamtama.
Sementara itu, 21 nelayan warga negara Filipina saat ini diamankan di Pangkalan TNI Angkatan Laut Bitung.
Berikut nama keempat ABK KRI Layang 6.